Waduh, pakai siul-siul segala. Eh, seluruh kampung sekarang udah tahu kehebatan kamu setelah kamu.
Menghajar abis-abisan si begal tadi itu. Hahaha, hebat kamu. Siapa dulu dong, Pak RT? Hei.
Ada maharnya. Apa itu maharnya, Mbah? Kalau kamu tidak memberikan tumbal yang seperti apa yang dia
Inginkan, dia akan menyerang kamu dan kamu akan mati. Mengerti kamu? Mengerti, Mbah.
Biar happening belanjanya di mana? Di mall. Ah, jangan, tukang sayur aja. Ah, daftarnya udah banyak.
Nih ada bawang merah, bawang putih, cabai, bawang, tomat, daun salam, semuanya udah ada. Belanja ah.
Main nempel-nempel aja belum pernah ditabok ya.
Bang Dik, Bang Dik, tolong dong. Itu dompet saya diambil sama copet. Iya, cepat. Ambilin itu isinya banyak.
Apa lu manggil gua? Gua minta lo balikin tuh dompetnya Bu Messi.
Nggak mau kasih. Mau apa lo? Ya, lo harus.
Bukannya dihajar, senang digitu disikat.
Eh, malah diem aja pasrah.
Ampun Be Messi.
Kenapa sih Bu Messi teriak-teriak?
Iya, Pak RT.
Ini gimana sih jadi satpam?
Bukan pembela masyarakat.
Membela warga.
Copet kabur bawa duit saya.
Punya anak buah.
Nggak ada yang becus.
Ah, sakit kepala deh ah.
Kalau jadi hansip nggak bisa.
Udah jadi orang kuat.
Hei, saya belum kelar.
Dia kecewa, Pak RT.
Ah, udah biarin aja.
Lagian kayak gitu diharapin.
Udah ganti yang baru aja.
Sebel banget gue.
Masa gue kalah tuh sama maling?
Badan gue kan gak kalah gede juga sama dia.
Gimana caranya ya?
Mana gue sendirian lagi.
Apek banget dah.
Kek.
Maaf, Kek.
Aja. Memang kakek.
Biasa lewat sini.
Kamu aja nggak mempertiin jalan.
Makan.
Apa ada masalah?
Saya lagi ada masalah, kek.
Bisa ngebantuin Bu Messi kecopetan tadi.
Saya pasti dibilang pahlawan di kampung ini, kek.
Saya kan selaku hansip di sini.
Warga dari kecopetan itu, kek. Apa kakek bisa bantu saya? Itu soal gampang. Kakek ada sesuatu.
Yang bisa bikin kamu lebih kuat dan berani. Aduh. Kalau boleh tahu apaan tuh, Kek? Hah? Berarti.
Setelah itu, kamu bisa lebih kuat dan bisa melawan siapa saja yang menyakiti kamu.
Benar. Makasih, Kek. Asik. Gua akan coba nih. Gua buktiin bahwa di kampung ini gua hansip paling
Mana larinya? Waduh, nggak ada.
nah piter dulu ah
Badan gue kuat.
Berisik banget sih lo gendut.
Lepasin nggak? Beraninya sama perempuan lo.
Lah, mau ikut campur lo botak?
Bang Dik hebat, Bang Dik berani emang.
Di bank 2, 10.
Sebelum berantem, gue taruh dulu.
Ini lawannya yang botak.
Jago di sekarang.
Itu begal nggak ada apa-apanya dibanding Bang Dik.
Ya Allah, hebat bener.
Kenapa nggak dari tadi sih Bella ini bisa kayak begitu jago?
Kalau enggak itu dompetnya Messi yang mahal itu nggak bakalan hilang.
Hah, isinya banyak duitnya.
Bukan kartu nama.
Kartu nama sama bon utang pasti oge.
Ih, kok tahu?
Ya kelihatan lah mukanya tukang utang.
Biar yang penting banyak isinya. Ya juga sih.
Hebat banget.
Kok bisa sih?
Gara-gara naon itu teh?
Bu Messi, Bu Ranti, Bu Endang.
Tibang dua orang mah.
Kemarin 10 orang.
10 orang dikalahin semua sama Bang Dik.
Kalian udah tahu belum?
Tadi mamaku cerita pas aku.
Pulang dari pasar.
Pas aku mau dibegal sama ojeknya.
Iya, aku udah denger ceritanya.
Ceritanya Bang Dik juga bagus.
Aku juga pengen kuat kayak Bang Dik.
Aku juga mau.
Ini aku beli satu.
Udah ah, capek.
Ah, kamu mah bukan.
Gede ototnya, gede badannya.
Gitu aja udah capek.
Waduh, pakai siul-siul segala.
Eh, seluruh kampung sekarang udah tahu.
Kehebatan kamu setelah kamu.
Si begal tadi itu.
Siapa dulu dong, Pak RT?
Nih, ada kabar nih Pak RT.
Bang Dik berhasil.
Ngalahin tuh begal Pak RT sampai nyungsep.
Klepek, klepek, klepek.
Ini lagi dibahas.
Orang kata.
Hah? Sate Pak RT?
Ini minta 10 tusuk aja ya.
Allah. Otakmu ya makanan terus. Pak RT tuh.
Bilang tadi tuh dia tuh orang KTP.
Bukannya sate, gimana sih lo?
Nah, bener tuh Pak RT.
Ane doyannya tuh yang apa?
Iya lagi terserah lo.
Widih, oh gitu kuatnya gimana gimana caranya dong?
Biar kita bisa jadi jagoan juga deh.
Rahasia dong, Pak RT.
Pakai rahasia rahasiaan sama kita.
Pak RT, yang namanya rahasia itu ya.
Nggak boleh dikasih tahu.
Kalau dikasih tahu mah.
Bukan rahasia namanya.
Juga sih.